Pernyataan tertulisnya seperti dikutip dari cnnindonesia.com, ia menyatakan manuver Ganjar itu sudah kelewat batas dan terburu-buru hingga mengabaikan tugasnya sebagai gubernur. Trimedya pun mempertanyakan kinerja Ganjar selama ini sebagai gubernur Jawa Tengah. Ia menuding Ganjar terlalu banyak bermain medsos untuk memoles citra dirinya.
Menanggapi pernyataan tersebut, Ganjar hanya mengatakan kritik adalah hal biasa.
Ia menegaskan keputusan tentang pengajuan dirinya sebagai calon presiden adalah hak istimewa Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Saya bagian dari cara dia mengingatkan seorang kawan.
Ya menjadi koreksi kita untuk kita perbaiki.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh tak mengelak.
Ada Ganjar Pranowo dan beberapa nama lain dalam pertemuannya dengan Presiden Joko Widodo 24 Mei lalu.
Keduanya sempat bertemu dalam acara pernikahan adik Presiden Jokowi di Solo, Jawa Tengah.
Apakah ada Pak Ganjar, apakah ada Bung Anies, ada Pak Prabowo, bisa aja.
Aja, nggak ada masalah.
Satu hal yang barangkali tadi.
Awal daripada pembicaraan saya. Modal kami ini cukup besar.
Partai Amanat Nasional yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu juga mengakui.
Ganjar Pranowo adalah salah satu dari sekian banyak nama potensial yang bisa saja diusung oleh KIB.
Ganjar dinilai memiliki elektabilitas tinggi dalam kontestasi Pilpres.
2024. Tim Liputan CNN Indonesia.